Keluar semuanya pengen.
Pas Lebaran, malam Lebaran itu ada yang mati. Sedotan sing
Kita disuruh diam.
Kalau kita ngomong kita dihukum.
Dengan lirih, calon tenaga kerja wanita ini berusaha menceritakan.
Apa yang dialaminya pada warga Jalan Rajasa Bumi Ayu, Kota Malang.
Ia mengaku tak tahan lagi tinggal di Balai Latihan Kerja Luar Negeri.
Tempatnya ditampung selama ini karena kerap mendapat siksaan.
Di sini. Tolong kita, kita disiksa.
PT-nya nggak, bukan PT resmi.
Tiap hari didatengin polisi tapi kita.
Kita nggak dikasih turun, kita nggak dikasih ribut.
Menurut warga sekitar balai, aksi nekat para calon TKW ini terjadi pada Rabu jam 7 malam.
Saat itu warga mendengar suara minta tolong dari sekitar balai.
Saat diperiksa, ternyata 3 dari 5 calon TKW yang melakukan aksi nekat ini.
Mengalami luka di bagian kaki dan kepala.
Dua orang tuh minta tolong, tapi posisi saya nggak berani.
Juga dari suami nggak berani nolong.
Pertamanya minta tolong apa?
Sembunyikan di rumah saya, tapi saya nggak berani.
Terus minta tolong carikan motor gitu, carikan mobil buat saya ke rumah sakit gitu cuman.
Selama ini balai latihan kerja memang tertutup dari warga sekitar.
Para penghuni balai tak pernah berinteraksi dengan warga.
Kayak dengar suara mbaknya jemur baju.
Terus kalau hari Minggu itu biasanya dengar suara senam.
Karaoke biasanya ada.
Terus kayak kegiatan sekolahnya itu bahasanya itu mas, kayak bahasa Hongkong ada.
Kedengeran.
Kalau lain itu nggak pernah.
Tapi kalau hubungannya dengan warga bagaimana?
Nggak ada, Mas, nggak ada.
Memang nggak pernah kelihatan.
Peristiwa yang membuat heboh ini masih diselidiki oleh polisi dengan meminta keterangan sejumlah pihak.
Polisi juga akan memeriksa legalitas balai latihan kerja yang juga tempat penampungan calon TKW itu.
Kita masih mengumpulkan beberapa saksi-saksi untuk korban sendiri.
Pada saat kemarin kita datang memang belum bisa kita tanya keterangan.
Jadi kita masih memeriksa, masih dalam proses pemeriksaan, Mbak.
Masih proses pemeriksaan karena pada saksi-saksi tidak bisa kita paksa untuk datang pada malam hari itu juga karena situasi sudah sangat malam.
Itu masih nanti kita periksa lagi terkait masalah legalitasnya.
Hingga Kamis sore pihak pengelola belum berkenan untuk memberikan keterangan kepada media terkait peristiwa ini.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.